Gua mau pulang.
Mang Odi mah naik mobil saya aja.
Bapak sekarang mau naik mobil pribadi, Tis.
Teh Ani, sebenarnya saya mau minta foto Teh Ani.
Buat disimpan aja.
Disimpan buat apa?
Ya, buat simpen aja kan.
Foto Teh Kinasi ada.
Foto Teh Kirani ada.
Nanti ada.
Tinggal foto Teh Ani yang belum ada.

Bener.
Buat apa?
Saya disuruh sama Kang Udin.
Ih, kalau kamu nggak tahu aku nggak mau ah.
Jangan nyuruh-nyuruh sama orang lain.
Gitu. Iya, Teh.
Kok gak diangkat, Min?
Lo emang kenapa?
Tapi Teh Aninya nggak mau.
Tadi Udin kemari.
Masuk dulu yuk.
Kalau entis masuk.
Terus bapak pulangnya sama siapa?
kalau lo liatnya
kalau lo liatnya
Pulang.
kalau lo liatnya
Bos.
Kalau lo.
Lihat.
Mungkin HP-nya berat, Bos.
Katanya ibu masih musuhan sama mamanya Bobi.
Kata ibu udah enggak.
Kata ibu udah dimaafin kok.
Katanya ibu gak serius maafinnya.
Itu urusan ibu-ibu.
Nggak usah dibahas dan diperpanjang.
Sebentar lagi juga reda kok.
Apalagi kalau ada sinetron baru.
Yang pemerannya ABG ABG ganteng.
Mamang rencananya berapa lama di Jakarta?
Ah, sebentar, nggak lama, Tang.
Jadi sekarang teh kerja di mana Atang teh?
Mani hebat punya mobil segala.
Alhamdulillah, Atang lulus STM langsung kerja di percetakan.
Ya, nasib. Sekarang Atang bisa jadi asisten manajernya.
Itu mobil juga mobil kantor, Mang, dipinjemin sekalian buat antar-antar barang.
Buat gue ya.
Bu, Ibu masih musuhan sama mamahnya Bobby?
Kamu tahu dari mana?
Jadi kamu itu pergi keluar.
Tadi ketemu sama Bobby.
Bunga, ibu indah suka ya kalau kamu itu jalan berduaan sama laki-laki.
Pokoknya ibu tidak suka kalau kamu itu ketemu Bobby lagi.
Ibu bicara sama Bunga.
Ibu bicara sama wortel.
Tadi siang gue anterin ke tempat pengiriman paket, Bang.
Terus nggak tahu lagi, Bang.
Kalau lo lihat Amin, kasih tahu gua.
Kenapa lo? Kayak ketakutan gitu.
Oh, nggak lihat cuy.
Biar ketemu es dawet dulu aja, cuy.
Bisa habis kalau ketemu si Udin.
Kalau gitu saya ngumpet ya, Kang.
Kalau ketemu sama Kang Udin.
Eh, ntar lo sakit beneran.
Ngomong yang jelas.
Saya udah minta, Kang.
Tapi Teh Aninya nggak mau difoto.
Kata Teh Ani, kalau Kang Udin mau foto Teh Ani.
Minta aja langsung.
Jangan nyuruh orang.
Lu kasih tahu Ani gua yang nyuruh.
Kita pulang aja yuk.
Tang, Mama gak lama ya.
Eh, tunggu atuh.
Atang baru pesen makanan delivery.
Buat makan siang.
Lah, kagak jadi bantuin si Tati.
Nggak jadi, Be.
Kata mak udah gak butuh bantuan orang lagi.
Kemarin katanya kalau ada pesanan lo boleh bantuin lagi.
Yaudah, biar gue tanyain lagi dah.
Ndak usah, Be. Ndak usah. Ndak enak, Be.
Gak enak apanya?
Aduh, pesan makanan di Jakarta mah cepet banget ya, Tis.
Cepat atuh, kan tinggal telepon.
Mudah mudahan makanannya cocok sama lidah Mamang.
Ah, Mamang mah apa saja.
Buat Mamang mah ada dua rasa.
Rasa enak dan enak banget.
Tadi si Surti udah ketemu lu.
Duduk dulu deh.
Katanya kagak dibolehin bantuin lu.
Bukan begitu, Be.
Tadi itu pesanan kuenya cuma sedikit doang.
Cuma buat arisan keluarga.
Jadi kalau kagak dibantuin orang banyak juga bisa.
Tapi besok-besok boleh dong si Surti bantuin si Tati lagi.
Ari kamu dari tadi akang terus yang cerita.
Kamu tinggal di Jakartanya di mana?
Di Tanah Abang.
Lumayan ya dari sini.
Kesibukannya apa sekarang?
Kerja di mana?
Tapi belum bisa jadi apa apa.